Musim kemarau adalah malapetaka bagi ribuan warga desa Karanganyar.
Kecamatan Geyer, Kabupaten Grobogan.
Kekeringan air bersih adalah masalah rutin di desa ini.
Wajar jika ada bantuan air bersih dari BPBD setempat datang.
Warga langsung berbondong-bondong menyerbu truk tangki air.
Dan inilah pemandangan yang belakangan sering terjadi di wilayah Kabupaten Grobogan.
Khususnya di Desa Karanganyar ini.
Warga saat truk bantuan dari BPBD setempat datang membawa bantuan air bersih.
Langsung berbondong-bondong datang ke tempat lokasi penampungan air.
Ini bahkan air belum penuh saja.
Warga sudah menciduk air untuk masukkan ke jerigen.

Desa ini memang tidak memiliki sumber air bersih.
Baik yang berasal dari tanah maupun aliran dari waduk tada hujan yang berada di luar desa.
Sejak lama warga mengakses air bersih dari menampung air hujan dan aliran sungai. Tapi efek lainnya, dampaknya sekarang akan terasa dalam
Posisinya apakah memang tidak ada sama sekali air tanah di seluruh wilayah Karanganyar ini?
Apakah pernah dites untuk dibor gitu, Pak?
Sudah sering dari swadaya masyarakat itu sering melakukan pengeboran.
Itu sudah mencapai kedalaman 150 meter rata-rata itu nggak ada airnya.
satu ratus lima puluh meter tidak ada air
Nggak ada airnya.
Kalau posisi Karanganyar ini sendiri jauh juga gitu Pak dari waduk-waduk besar di Kabupaten Grobogan atau dekat?
Sebenarnya Karanganyar ini untuk Desa Karanganyar ini ikut Kecamatan Geyer.
Waduk Kedung Ombo itu juga di Kecamatan Geyer.
Saya juga warga Karanganyar punya waduk tapi tidak bisa memanfaatkan airnya.
Tanpa adanya anomali cuaca El Nino seperti tahun ini saja, kekeringan terjadi di Grobogan.
Dengan El Nino, kondisi ini semakin parah. Perlu adanya evaluasi tata kelola air, khususnya di Desa Karanganyar.
Bagaimana kita beradaptasi kondisi wilayah Grobogan dari dulu sampai sekarang itu demikian.
Ditambah dengan El Nino, dia akan lebih parah.
Tetapi apa yang bisa kita adaptasi dari proses iklim yang demikian itu.
Ketika musim hujan airnya berlimpah tidak mampu kita tampung.
Tapi ketika kemarau airnya justru tidak mampu kita saving.
Di sini ada, menurut saya ada kesalahan dalam tata kelola.

Setempat berharap pemerintah segera menyediakan embung.
Hujan yang bisa digunakan saat kemarau.
Tim Liputan CNN Indonesia.